Dia minta jawaban dari aku, Ma.
Soal permintaan dia yang kemarin.
Kamu udah mau ngikutin permintaan Nino.
Untuk jujur soal anaknya Andin yang masih hidup.
Gak tau ma, aku mau jawab apa ke Nino.
Dari semalam aku nggak bisa tidur nyenyak cuma gara-gara mikirin ini.
Lo tuh bener-bener cantik ya, Michi.
Pengen deh gue karungin.
Terus gue bawa pulang.
Apa itu enggak?
Kayaknya ban mobil gue masuk dalam lubang deh.
Jadi kayak gini kan akibatnya.
Gue pikir masuk ke lubang.
Aduh, terus gimana dong?
Mana udah malam kayak gini lagi.
Ini sepi banget loh, nggak ada orang.
Udah gini aja deh.
Siapa tahu bisa.
Satu, dua, tiga, digas.
Angga kalau lagi keringetan ganteng juga ya.
Lu konsen dong lihat ke depan, jangan ke gua.
1, 2, 3, digas.
Jangan.
Kasian, capek ya?
Gak apa-apa lah kan sekali-sekali olahraga ya kan?
Lu belum pernah ngeliat gue marah ya?
Nemenin kamu. Paham kan? Memangnya kenapa, Ma? Michelle kemarin telepon Papa. Ngajakin Papa sama
Ketemuan untuk bahas soal kasus pembunuhan Roy. Terus Papa jawab apa, Ma? Mama yang angkat teleponnya. Papa nggak tahu apa-apa soal ini.
Permintaan dia yang kemarin.
Kamu udah mau ngikutin.
Permintaan Nino untuk jujur.
Soal anaknya Andin yang masih hidup.
Gak tau ma, aku mau jawab apa ke Nino.
Aku nggak bisa tidur nyenyak cuma gara-gara.
Mikirin ini, mah.
Pantesan mama lihat kamu kok.
Ntar kamu sakit loh. Iya, Ma.
Ya udah mama balik lagi ke kamar ya.
Jadwal sidangnya kapan?
3 hari lagi, Pak.
Mama sama papa harus datang nggak nanti?
Gimana menurut kamu?
Ya kalau seandainya ini bikin.
Aku rasa kalau nggak datang juga nggak apa-apa.
Aku mau langsung berangkat kerja.
Mama jadi serba salah loh.
Ya jujur mama tuh sangat-sangat kecewa sama Elsa.
Cuma kalau lihat Nino.
Mama tuh bener-bener sedih loh, Pa.
Umur kita udah berapa?
Kita ini udah berumur sekarang.
Kapan kita punya cucu kalau caranya begini?
Ya, kita doakan saja yang terbaik buat Nino, Ma.
Mau ke kampus.
Hari ini kan aku ada jadwal ngajar, Mas.
Andini Karisma Putri, kamu masih sakit.
Kalau kamu pingsan di kampus gimana?
Yang mau ngurus siapa?
Kerjaan kamu hari ini.
Dengerin saya kan?
Supir udah jemput?
Sekarang kamu istirahat.
Saya udah suruh Mirna bawa sarapan ke kamar.
Kamu istirahat di kamar supaya punggung kamu cepat sembuh.
Untuk kebaikan kamu.
Kali ini Mama setuju apa yang disampaikan Al.
Karena kamu masih sakit.
Kamu istirahat ya.
Yaudah aku ganti baju lagi ya.
Melihatmu dari jauh.
Kalau nggak digituin.
Andin pasti bakal tetap berangkat, Ma.
Aku.
Saya mau jemput Bu Andin.
Soalnya kemarin saya dapat kabar kalau Bu Andin sudah pulang.

Bu Andin emang udah pulang.
Cuman hari ini Bu Andin istirahat.
Kantor kerja dulu ya.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
jom kan ya
jangan dan sampai jumpa
jangan lupa asal apal